Ya, untuk lebih memudahkan para penumpangnya, MRT telah resmi mengeluarkan kartu multi trip. Dan untuk lebih mengetahui lebih jauh
Mengenai kartu multi trip MRT ini, sudah ada rekan saya Dea Intan Kartika di stasiun MRT Bundaran Hotel Indonesia.
Dea, selamat sore. Apa sebetulnya perbedaan mendasar antara kartu multi trip dengan kartu yang memang saat ini sudah digunakan oleh masyarakat yang menggunakan MRT?
Selamat sore Eva, betul sekali saat ini saya berada di stasiun MRT Bundaran Hotel Indonesia dan saya tengah memegang ini adalah kartu multi trip yang dinamai kartu multi trip jelajah berganda.
Ini pekan ini sudah mulai dijual oleh PT MRT Jakarta. Bedanya kartu ini, Eva, diklaim sebagai kartu yang jauh lebih memudahkan para pengguna MRT.
Sebelum ini memang kita bisa menggunakan kartu-kartu lain seperti kartu
Single trip yang sudah pernah dikeluarkan oleh PT MRT Jakarta pada awal pengoperasian MRT, yaitu di bulan April 2019, dan juga kartu-kartu lain yang berasal dari lembaga perbankan yang bekerja sama dengan PT MRT.
Katanya kartu ini, Eva, adalah kartu yang mengadopsi teknologi Jepang dan bisa memudahkan.
Mengapa memudahkan? Karena proses tapping atau pembacaan data di kartu multi trip jelajah ini diyakini.
Super cepat. Jika kalau kita menggunakan kartu selain multi trip atau kartu jelajah ini, biasanya kita menggunakannya kira-kira untuk tapping, Eva, adalah membutuhkan waktu 2 sampai 3 detik.
Tapi katanya ini adalah kartu yang cukup cepat, yaitu 0,03 detik.
Dan tadi Eva, saya sudah mengisi kartu ini, saya sudah beli harganya 25.000 untuk kartu ini. Kemudian saya isi saldonya karena sore ini saya mau jalan-jalan naik MRT, saya isi 20.000.
Saya bayar tadi 45.000. Saya mau coba, kira-kira betul nggak sih klaim dari PT MRT Jakarta kalau ini bisa mempersingkat waktu antrian?
Oke, kartu sudah di sini, kita mau lihat.
Oke, kita akan coba lagi.
Ternyata ini tidak bisa digunakan.
Karena tidak bisa digunakan, kita nanti akan tanyakan kepada PT MRT Jakarta mengapa tadi saya beli 45.000 ini tidak bisa digunakan.
Apa yang menjadi kendala?
Sebelumnya tadi saya sudah beberapa kali ngobrol dengan petugas MRT, terutama di bagian tiketing. Kira-kira sudah banyak belum sih Eva yang menggunakan kartu ini?
Dan nyatanya pengguna kartu ini masih lebih sedikit daripada pengguna kartu single trip.
Dan sore ini saya sudah bersama dengan Bapak Muhammad Kamaludin, Corporate Secretary dari PT MRT Jakarta.
Jakarta. Pak, tadi saya dapat kendala nih Pak, ketika ngetap katanya ini 0,03 detik ketika tapping.
Tapi kenyataannya fail atau gagal.
Sebenarnya apa problemnya?
Iya, itu tergantung kebiasaan ya, nanti kami juga perlu mengedukasi mungkin ya.
Perlu lebih sosialisasi.
Contohnya yang fail itu biasanya karena mungkin terlalu maju ke dalam gerbang gitu.
Jadi mungkin posisinya harus mundur sedikit, terus kemudian baru tapping, tunggu sebentar baru masuk.
Jadi sederhana sebetulnya.
Mungkin nanti kita akan tingkatkan lagi edukasi dan sosialisasi ke pengguna.
Ini kan niatnya kan untuk mempercepat antrian.
Sebenarnya apa sih yang ada atau teknologi yang ada di dalam kartu ini?
Iya, ini menggunakan kartu tipe C ya.
Jadi memang berbeda dengan kartu uang elektronik yang biasa beredar di Indonesia sekarang.
Yaitu biasanya tipe A.
Dan ini tipe C ini memang khusus standar transportasi di dunia.
Jadi rata-rata kalau dicek ke Singapura, ke Jepang, ke Hong Kong, semuanya menggunakan tipe C.
Dan mereka memang digunakan.
Untuk kecepatan transaksi yang tinggi gitu.
Yang memudahkan mengurangi antrian ketika masuk angkutan umum.
Jadi ini sudah mendapatkan izin BI sejak minggu lalu.
Dan ini akan nanti diintegrasikan dengan angkutan umum lainnya juga.
Tadi saya sempat ngobrol-ngobrol, katanya kartu ini memang baru diluncurkan.
Tapi ternyata beberapa hari ke belakang ini orang-orang lebih sering menggunakan single trip.
Sebenarnya ini apa?
Belum ada perubahan budayakah orang menggunakan MRT atau bagaimana?
Karena memang sebelumnya kartu multi trip ini belum mendapatkan izin dari BI.
Jadi kami belum bisa menjual.
Tapi sekarang sudah mendapatkan izin dari Bank Indonesia.
Kami sudah mulai menjual.
Dan pengguna juga bisa menggunakan ini menggunakan saldo.
Jadi kalau sebelumnya single trip itu saldonya pas.
Hanya untuk satu kali perjalanan, misalkan dari stasiun Lebak Bulus ke Bundaran HI.
Harganya memang pas untuk satu perjalanan itu.
Jadi tidak bisa menggunakan untuk berkali-kali.
Sementara dengan kartu ini bisa lebih mudah digunakan untuk berkali-kali perjalanan.
Tergantung dari sisa saldonya.
Nah, dari informasi
Yang saya dapat juga Pak Kamal.
Katanya 2022 nanti kartu ini juga bisa digunakan untuk moda transportasi lain.
Transjakarta, kemudian juga ada beberapa transportasi lain.
Itu betul atau tidak, Pak?
Iya, jadi komitmen kami mungkin untuk yang Transjakarta dan LRT akan lebih cepat ya.
Diusahakan lebih cepat daripada 2022.
Mungkin tahun depan.
Dan untuk 2022 itu akan terintegrasi juga dengan KCI.
Dengan kereta listrik yang ke Bogor.
Jadi akan lebih terintegrasi semua transportasi di Jakarta ini.
Akan bisa menggunakan kartu yang sama.
Dan itu sudah menjadi komitmen kami bersama dengan KCI.
Ketika mendapatkan izin dari Bank Indonesia.
Terakhir nih Pak.
Tentunya ini kan kartu ini kan diluncurkan supaya bisa memudahkan.
Kemudian juga ada integrasi alat transportasi ada di DKI Jakarta.
Ini bagaimana dengan nasib MRT fase 2?
Dari HI sampai
Kira-kira bagaimana progresnya?
Ya, progresnya untuk yang gardu induk di Monas sudah selesai.
Kita akan lanjutkan nanti dengan konstruksi dari Stasiun Bundaran HI ke Stasiun Monas.
Itu di bulan Maret kita akan mulai pembangunannya.
Dan akan dilanjutkan terus sampai ke kota.
Kemudian ke Ancol Barat.
jadi nanti akan beroperasi sekitar dua ribu dua puluh empat dua ribu dua puluh lima
Dan nanti akan bertahap itu beroperasinya begitu.
Terima kasih Pak Muhammad Kamaludin.
Sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia Newsroom sore ini.
Kira-kira saya udah bisa belum ya pakai ini?
Baik Eva, kembali ke Anda di studio.
Nanti saya tunggu laporannya ya, Dea.
Apakah Anda sudah berhasil menggunakan kartu multi trip ini?